Antisipasi kecelakaan dan memberi rasa aman pemudik Lebaran.
Satlantas Polres Gresik menggelar razia bus pariwisata dan truk.
Yang melaju dengan kecepatan tinggi di jalur Pantura Gresik.
Untuk menilang bus yang ugal-ugalan ini, polisi menggunakan speed gun.
Yang bisa mendeteksi kecepatan dari jarak jauh secara otomatis.
Untuk memberikan rasa aman kepada pengguna jalan di jalur Pantura.
Petugas Satlantas Polres Gresik.
Minggu pagi menggelar razia terutama bus pariwisata antar provinsi.
Dan truk bermuatan berat yang melintas di jalur nasional Pantura Gresik.
Namun razia kali ini petugas tidak melakukan pengadangan.
Melainkan menggunakan alat speed gun yang mampu mendeteksi.
Kecepatan kendaraan yang melintas secara otomatis.
Apabila petugas mendapati bus ugal-ugalan atau kebut-kebutan.
Melebihi batas kecepatan yang telah ditentukan.
Maka petugas langsung menghentikan bus cukup dengan melambaikan tangan.
Setelah menunjukkan rekaman pelanggaran melalui speed gun.
Para pengemudi langsung ditilang dan mendapatkan teguran di tempat.
Dalam razia ini belasan bus pariwisata dan truk berhasil ditilang.
Karena melaju dengan kecepatan di atas 80 km per jam. Giat hari ini adalah salah satu giat dari Satlantas Polres Gresik untuk mengurangi laka lantas maupun mengurangi tingkat fatalitas laka lantas. Nah, seperti yang kita ketahui, pelanggaran batas kecepatan itu salah satu pelanggaran yang memungkinkan.
Selain merazia kendaraan dengan kecepatan tinggi.
Polisi juga menindak pengemudi yang melanggar rambu lalu lintas.
Berkendara sambil menggunakan telepon genggam.
Hingga armada bus yang kondisinya tidak layak.
Petugas akan terus meningkatkan razia agar pemudik yang melintas.
Di jalur Pantura Gresik aman dan nyaman saat melakukan perjalanan mudik Lebaran.